Sebanyak 22 calon penumpang kereta api dinyatakan positif COVID-19 saat melakukan
Rapid test antigen di Stasiun Cirebon dan Stasiun Prujakan, Cirebon, Jawa Barat. Calon penumpang
Tersebut terdeteksi dari tes antigen di stasiun sejak Senin hingga Kamis dengan 1.250 sampel.
Penumpang. Pihak PT KAI mengembalikan biaya tiket kereta api calon penumpang tersebut dan langsung
Berkoordinasi dengan tim gugus tugas COVID-19 Kota Cirebon. Saat ini pihak Daops 3 Cirebon juga
Menyediakan ruang isolasi di Stasiun Prujakan dan Stasiun Cirebon untuk menangani calon penumpang.
Yang positif COVID-19. 22 penumpang hasil tes rapidnya dinyatakan positif. Tindak lanjut kami.
Atas hal tersebut, penumpang tersebut pertama tidak kami perkenankan untuk melanjutkan perjalanan dengan kereta api. Tiket kami batalkan penuh.